Sementara itu 62 rukun warga yang masuk kategori zona merah di DKI Jakarta.
Akan menerapkan pembatasan sosial berskala lokal.
Salah satunya Kelurahan Pademangan Barat.
Dari 6 RW di Kelurahan Pademangan masih berstatus zona merah.
Total kasus positif COVID-19 di Kelurahan Pademangan Barat mencapai 141 pasien.
Dengan jumlah korban meninggal 11 orang.
Kelurahan Pademangan Barat merupakan lingkungan padat penduduk.
Dengan jumlah warga sekitar 90 ribu orang.
Hal ini menjadi kendala bagi Satgas COVID-19 untuk menerapkan PSB lokal.
Yang mengharuskan warga menjaga jarak fisik.
Pihak kelurahan mewajibkan warga menggunakan masker dan mencuci tangan.
Zona merah itu ada di RW 6, RW 7, RW 10, RW 11.
RW 12 dan RW 14.
Alhamdulillah sosialisasi kemarin itu berjalan dengan baik.